Sorotan berikutnya, Saudara, tiga rumah warga yang berada di pesisir pantai Kabupaten Wakatobi, Sulawesi Tenggara ambruk dan jatuh ke laut.
Peristiwa terjadi usai hujan deras disertai angin kencang melanda Kabupaten Wakatobi.
Video amatir warga memperlihatkan saat hujan deras disertai angin kencang melanda pemukiman warga pada Sabtu pagi.
Akibatnya, tiga rumah warga yang terbuat dari kayu di Desa Mola Nelayan Bakti, Kecamatan Wangi-Wangi Selatan, ambruk dan jatuh ke laut.
Tidak ada korban jiwa dalam kejadian ini.
Pemilik rumah mengaku sempat ikut terjatuh ke laut.
Bersama bangunan rumah mereka saat insiden terjadi. Warga tak sempat.
Melarikan diri karena angin kencang yang datang tiba-tiba dengan cepat. Dua buah.

Perbaikan rumah mereka agar bisa kembali ditinggali. Kemudian itu saya sudah laporkan, pertama saya laporkan dulu lampu. Suruh diputuskan jangan sampai ada. Ini tidak terlalu.
Tidak bisa lagi kita atasi. Saya berteriak di dalam rumah, keluar, keluar.

Berapa orang di dalam rumah, Pak, yang saat rumah dia roboh?
Dalam rumah itu saya punya istri, anak 3 orang.